Aku yakin itu pasti Kian Santang yang asli.

Baik kau menyerah, Lodaya, dan bergabung denganku. Bergabung dengan pengecut.
Seperti itu. Argadana. Aku lebih baik mati.
Baiklah, kalau itu keinginanmu.
Bocah ingusan sepertimu.
Berani-beraninya ingin melawanku. Apa sudah cukup ilmu
Ragamu untuk melawanku. Kita lihat saja nanti, Paman.
Biar aku saja yang akan melawan bocah ingusan itu.
Cepat, habisi dia. Ke mana dia? Cepat cari. Kita pastikan dia benar-benar mati.
Atau tidak? Kalian mencari. Jurus belah raga. Ternyata dia mau mengelabuiku. Aku yakin itu pasti Kian Santang yang asli. Alhamdulillah.
Kian Santang! Astagfirullahaladzim. Tuhan Balapati. Kian Santang.
Aku akan menolongmu, Paman. Asalkan Paman ingin berjanji, Paman akan
Mengubur dendam paman. Karena jika paman terus memelihara dendam paman, paman akan menderita seumur hidup paman.
Baiklah, aku berjanji aku akan mengubur dendamku. Aku berjanji akan merubah semua.
Sama-sama, Paman. Tunggu, Raden. Aku akan mengucapkan terima kasih.
Karena Raden memberiku kesempatan.
Kubunuh kau, Kian Santang.
Maafkan aku, Paman Balapati.